Kita masuk ke informasi yang pertama, banjir akibat luapan Kali Ciliwung merendam pemukiman warga di Kampung Arus, Kramat Jati, Jakarta Timur dini hari tadi.
Banjir setinggi 2 meter mengganggu mobilitas warga karena harus menggunakan perahu karet untuk keluar masuk kampung.
Permukiman yang dihuni 400 keluarga di Kampung Arus, Kelurahan Cawang ini terendam banjir dengan ketinggian mencapai 2 meter.
Sejumlah warga memilih bertahan di rumah mereka dan sebagian lainnya mengungsi menggunakan perahu karet.
Banjir terjadi akibat Kali Ciliwung meluap setelah bendung Katulampa dibuka karena ketinggian air mencapai 250 cm atau berstatus siaga 1.
Hal ini disebabkan oleh hujan deras yang mengguyur kawasan Bogor.
Warga mengaku kesulitan beraktivitas dan menilai upaya penanggulangan banjir oleh pemerintah masih belum efektif.
Menghimbau kepada masyarakat khususnya di RW 02 Kelurahan Cawang, kami harapkan untuk keluar dari rumah.
Karena intensitas.
Ketinggian airnya sudah mulai meningkat. Kurang lebih sekarang posisi sudah mencapai 2 meter. Sudah mencapai 2 meter.
Kemungkinan siang nanti itu akan air akan meninggi.